Wah, ramai. Itulah suasana pelayanan pajak dari KPP Pratama Jakarta Kamis siang.
Digelar selama 2 hari di lingkungan perkantoran CT Corp.
Tampak karyawan Bank Mega, Transmedia, dan beberapa kantor di sekitar Menara Bank Mega.
Antusias untuk mendapatkan pelayanan pojok pajak.
Tahun ini meningkat dibanding tahun lalu ya.
Sebenarnya kami tiap tahun buka layanan SPT tahunan ya.
Tahun ini mungkin karena sudah nggak pandemi.
Jadi semuanya pada datang. Ya kita terima kasih juga ya teman-teman antusias.
Jadi dari dua gedung, Transmedia sama Mega ini,
Datangnya cukup ramai, dari kami buka jam 9 sampai jam 3 itu belum berhenti-berhenti.
Ini sudah 2 hari.
Iskandar menjelaskan, selain pelaporan SPT tahunan orang pribadi,
Sebagian besar karyawan yang mendatangi pojok pajak di lingkungan City Corp.
Mengaku lupa Evin untuk mengakses DJP online sebagai platform pelaporan pajak secara daring.
Beberapa wajib pajak baru mengaku mendatangi pojok pajak karena dekat dengan tempat kerja.
Ini mau bikin EFIN sih, jadi dipermudah dari kantor bisa bikin di Menara Bank Mega.
Karena saya baru lapor pajak di tahun ini, jadi saya baru masuk kantor di tahun ini.
Jadi harus bikin EFIN dulu, baru nanti lapor SPT-nya.
Sih menurut saya, karena jadi lebih cepat.
Karena kan ribet ya kalau harus kantor pajak.
Ngantrinya panjang. Kalau di sini kan cepat jadinya.
Berdasarkan data KPP Pratama Jakarta Mampang Prapatan,
Hingga 16 Maret 2023, tercatat 10.172 wajib pajak orang pribadi telah melaporkan SPT tahun 2022.
Angka tersebut 51,07% dari target sebesar 19.917 wajib pajak orang pribadi di wilayah KPP Jakarta Mampang Prapatan.
Sebagai informasi, batas akhir pelaporan SPT Pajak Penghasilan Orang Pribadi.
Jatuh pada tanggal 31 Maret 2022.
Ayo lapor SPT sebelum terlambat.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.